Nah, kita pengen tanya nih, biasanya alternatifnya selain nanti inovasi yang dilakukan.
Sendiri di tengah-tengah Kakak Masita dan Bapak Edi Rifai yang sangat keren-keren.